Pekan Angkutan Natal dan Tahun Baru PT KAI Daerah Operasional 5 Purwokerto, Jawa Tengah telah melayani 3.000 calon penumpang kereta api yang melakukan rapid test antigen.
Bagi calon penumpang yang dinyatakan reaktif tidak diizinkan berangkat dan dirujuk ke puskesmas atau rumah sakit untuk penanganan lebih lanjut.
Sejak dibuka pada tanggal 22 Desember lalu, ruang tes rapid antigen di Stasiun Purwokerto ini selalu dibanjiri calon penumpang kereta api.
Para calon penumpang kereta api ini sudah berdatangan untuk antre.
Mereka merupakan calon penumpang kereta api jarak jauh yang akan berangkat pada Kamis esok.
Pihak PT KAI Daop 5 Purwokerto meminta calon penumpang untuk melakukan tes rapid antigen sehari sebelum keberangkatan.
Di Stasiun Purwokerto setiap hari ada 4 petugas kesehatan dibantu petugas dari PT KAI yang melayani sekitar 200 hingga 500 calon penumpang melakukan rapid test antigen.
Pada libur tahun baru, PT KAI Daop 5 Purwokerto menambah satu tempat rapid antigen di Stasiun Kebumen.
Hingga total tempat pelayanan tes rapid antigen mencapai 4, yaitu di Stasiun Purwokerto, Kutoarjo, Kroya, dan Kebumen.
Sampai hari ini yang rapid antigen hampir 3.000, tepatnya 2.989. Kita mulai tanggal 22 Desember kemarin dan.
Memang agak puncaknya di hari Ahad kemarin, karena memang mungkin Seninnya teman-teman calon penumpang sudah mulai masuk kerja.